Mungkin bagi sebagian masyarakat Indonesia dan pecinta olahraga nasional, SEA Games ke-32 di
Kamboja akan menjadi multi event 2 tahunan yang biasa saja. Tapi nampaknya tidak demikian. Untuk
Pemuda 32 tahun, Dito Ariotedjo, karena ia kini akan memantau SEA Games sebagai Menteri Pemuda.
Dan Olahraga Republik Indonesia. Mas Menteri sudah siap? Siap dong, nggak apa-apa diragukan.
Yang penting lihat hasilnya. Dalam sisa masa jabatan periode tahun 2019. Berita acara pelantikan Menteri Pemuda dan Olahraga Kabinet Indonesia Maju sisa masa jabatan periode tahun 2019-2024. Mas Menteri, salam olahraga. Salam olahraga, gitu dong, Mas. Salam olahraga.
Apa kabar? Sehat ya? Baik, baik. Sehat. Mas, event
Pertama sebagai Menpora SEA Games ke-32 di Kamboja. Ada target secara pribadi yang ingin dicapai?
Nggak sih, Mas? Ini kan event pertama nih Mas sebagai menteri nih. Ya, target yang pribadi sebenarnya kan emang memang.
Persiapan tim kontingen Indonesia untuk SEA Games ini sudah dilakukan setahun sebelumnya ini kan.
Jadi kita meneruskan, tetapi kemarin kita langsung gerak cepat untuk menyisir semua persiapan dan.
Juga turut melihat review dari tim review yang.
Gabungan dari KONI, KOWI, Kemenpora, dan para pakar. Ya, alhamdulillah target pribadi kita adalah
Minimal mempertahankan, bismillah melesetnya ke atas. Oke. Nah, bicara meleset ke atas nih, kemarin.
Pak Presiden kayaknya ngasih pidato, waduh berat banget juga nih tugasnya gitu kan. Karena Pak Presiden pengen tuh lebih
Dari 69. Iya, karena sangat wajar, karena secara psikologis, secara humanis kan, perolehan kita.
Pilihannya itu 69. Walaupun
Kalau kita breakdown secara teknis sebenarnya.
Dengan cabang olahraga yang dipertandingkan.
Saat ini itu matriksnya akan berbeda.
Jadi kemarin saya sudah makan Pak Presiden.
Dengan target kita di medali 60.
Itu sebenarnya insya Allah kita.
Tetap di peringkat bertahan.
Nomor 3. Jadi kalau 69
Sesuai permintaan.
Bapak Presiden itu kita insya Allah.
Ke atas. Kayak dalam perjalanan.
Agak sulit nih Mas, karena kan ada.
Beberapa cabor andalan kita yang
Perolehan medalinya cukup banyak di Hanoi.
Kemarin ini tidak dipertandingkan.
Beberapa cabur lain gitu ya. 39 emas.
tiga puluh sembilan medali mas
Udah di otak-atik. Udah di otak bagaimana?
Jadi kita insya Allah.
Kan ada cabang olahraga yang dipertandingkan seperti.
Dan ada beberapa lagi dan itu.
Setelah kita hitung bisa.
Substitusi dari 39 medali.
Emas kita tersebut.
Jadi insya Allah kalau dari.
Menggunakan scientific juga.
Insya Allah tidak meleset karena tim ini.
Dipakai waktu di Hanoi.
Itu tidak meleset. Tidak meleset.
Jadi secara hitung-hitungan di atas Dan apalagi kita ada
Insya Allah tenis meja juga.
Main perdana setelah 3 SEA Games.
Untuk pecinta masyarakat.
Itu paling penting, Pak. Mendoakan.
Dan juga mari kita dukung.
Dari jauh tidak apa-apa, minimal.
Bisa menyuarakan di sosial media.
Itu bagus dan juga.
Untuk atlet-atlet yang berangkat.
Kalian ini generasi-generasi muda.
Sama seperti saya, mari kita jalankan.
Dengan kebanggaan dan kehormatan.
Dan raih medali.
Dan integritas, itu paling penting.
Oke, Mas Menteri, terima kasih.
Banyak atas waktunya.
Tentunya pengennya Indonesia tuh.
Bisa berbicara banyak di Asia Tenggara.
Dan ini bisa akan menjadi batu loncatan.
Untuk kita bisa mengembangkan olahraga.
Olahraga kita tingkat Asia.